Berulang-ulang kali pansus angket KPK ini dikritisi karena tidak sesuai koridor hukum.
Namun nyatanya angket tetap mulus bergulir, bahkan cepat bergulirnya.
KPK sendiri menempuh strategi menghadapi angket tersebut dengan mengundang para pakar hukum tata negara.
Tidak tanggung-tanggung, ada 132 pakar hukum tata negara.
Dan hasilnya, kajian para pakar menegaskan angket terhadap KPK cacat hukum. Menghadapi pansus angket di DPR, KPK melakukan kajian dengan sejumlah pakar hukum tata negara. Sejak awal terbentuk, pansus tersebut dikritisi terus-menerus karena tidak diwakili oleh seluruh perwakilan fraksi dewan. Dan berdasarkan kajian para pakar, pembentukan hak angket KPK oleh DPR dinilai melanggar undang-undang alias cacat hukum.
Sebab hak angket harusnya ditujukan kepada pelaksanaan undang-undang atau kebijakan pemerintah.
Di mana KPK tidak termasuk di dalamnya.
Hak angket itu tidak sah karena bukan kewenangan DPR untuk menyelidiki proses hukum di KPK.
Pansus hak angket dibentuk melalui prosedur yang menyalahi peraturan perundang-undangan.
Sehingga pembentukannya pun adalah ilegal.
APHTN dan Pusako menghimbau agar KPK tidak mengikuti kehendak panitia angket.
Yang pembentukannya bertentangan dengan.
Pansus angket sendiri sudah berstruktur dan mulai bekerja.
Meski sejak awal dinilai salahi aturan, Dewan Perwakilan Rakyat bergeming.
Menurut DPR, KPK adalah lembaga negara pelaksana undang-undang.
Sehingga angket yang ditujukan kepada KPK sudah sesuai prosedur.
Kalau dibilang dia tidak masuk dalam objek penyelidikan.
Keliru, dia adalah lembaga negara, pelaksana undang-undang, dan menggunakan anggaran negara.
Ya bisa gitu loh. Jadi jangan berlindung di balik.
Oh, ini bukan institusi pemerintah apa segala macam.
Ini dia bukan institusi bagian dari pemerintahan secara saklek begitu.
Tapi dia adalah di situ ada unsur negara.
Berulang kali KPK menyatakan belum akan menggubris angket yang ditujukan kepadanya.
Hingga menunggu kajian dari para pakar.
Kini setelah kajian tersebut memastikan prosedur hak angket tak sesuai koridor hukum.
Pertanyaan selanjutnya, apa langkah yang akan diambil KPK setelahnya?
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Kajian yang dilakukan oleh 132 pakar hukum tata negara menyatakan.
Pembentukan hak angket KPK cacat hukum.
Pembentukan pansus hak angket dinilai melanggar undang-undang dari segi obyek, subyek, dan prosedur.
Lalu, bagaimana langkah KPK selanjutnya setelah menerima masukan tersebut?
Apakah KPK nantinya akan memenuhi panggilan pansus hak angket?
Kami malam ini akan membahasnya bersama dengan Miko Ginting.
Yang merupakan peneliti Pusat Studi Hukum dan Kebijakan Indonesia atau PSHK.
Terima kasih sudah hadir.
Dan kami masih menunggu ya jurubicara KPK Febri Diansyah.
Yang tadi sudah mengkonfirmasi untuk hadir.
Mungkin masih terjebak macet ya. Tetap.
Kita akan mulai terlebih dahulu, Bang Miko.
Yang terbaru kan kalau kita lihat ternyata agenda pansus angket ini.
Mungkin ini sudah diduga oleh teman teman sebelumnya.
Bahwa angket ini adalah tentang rekaman pemeriksaan Miriam.
Dan kita lihat hari ini ataupun dari kemarin.
Rapat pansus memutuskan untuk mengundang Miriam.
Agar bisa menjelaskan benarkah dia ditekan atau tidak oleh beberapa nama.
Anggota Komisi Hukum DPR saat itu yang dibacakan oleh Novel Baswedan begitu ya.
Di pengadilan Tipikor saat itu.
Menurut Anda ketika pansus memanggil Miriam.
KPK akhirnya memutuskan untuk tidak bisa meloloskan permintaan tersebut.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, pertama memang dari awal kita sudah mengejar sebenarnya.
Argumentasi untuk pembentukan pansus angket ini apa gitu?
Apakah untuk kasus Miriam yang juga sebenarnya kasus iktp.
Kan pada saat itu. Atau memang persoalan lain seperti yang dikemukakan oleh beberapa.
Pengusung angket, ya, seperti tata kelola lembaga.
Kemudian juga ada audit BPK dan seterusnya gitu.
Yang kemudian dibantahkan bahwa ini tidak terkait dengan kasus.
Tapi terkait dengan tata kelola lembaga gitu.
Hari-hari ini kita bisa melihat lagi bahwa sebenarnya ini sangat terkait dengan kasus.
Gitu. Akhirnya kasus begitu ya. IKTP yang kemudian juga terbongkar sedikit banyaknya melalui Miriam S. Haryani.
Itu yang pertama dulu.
Jadi saya kira memang sulit untuk DPR berkelit.
Atau pansus hak angket untuk berkelit bahwa ini tidak terkait dengan kasus.
Tapi yang kali ini dengan agenda pansus kemarin yang memutuskan untuk memanggil Miriam S. Haryani.
Akhirnya menjadi terkonfirmasi.
Masih, betul, bahwa ini memang sangat terkait dengan kasus.
Ada pelanggaran tidak di situ?
Kalau sangat terkait dengan kasus, maka sebenarnya ada beberapa ketentuan.
Ketentuan di Undang-Undang Tipikor ya, Undang Tindak Pidana Korupsi.
Misalnya di pasal 21 itu kan juga ada tindakan menghalangi penyidikan gitu.
Kalau kita hubungkan dengan misalnya beberapa anggota pansus yang kemudian juga disebut-sebut.
Dalam beberapa kasus, tidak hanya iktp, tapi juga kasus-kasus lainnya.
Maka besar dugaan juga memang ini terkait dengan upaya menghalang halangi penyidikan gitu.
Dan sebenarnya ada peluang bagi KPK untuk kemudian mengejar beberapa orang ini juga.
Yang terkait dengan kasus kemudian menjadi pengusung hak angket.
Meskipun saya kira memang secara hukum begitu adanya.
Tapi secara politik memang juga besar resikonya untuk KPK ketika juga mengejar para anggota pansus ya.
Itu yang pertama. Yang kedua, saya kira.
Menghadapi pansus hak angket ini, KPK juga punya pilihan.
Pilihannya kan begini, kalau di undang-undang MPR, DPD, DPRD itu.
Maka dikatakan di pasal 203 itu dikatakan pihak yang dipanggil itu wajib.
Untuk menghadiri pemanggilan pansus sekaligus memberikan informasi atau dokumen kalau diminta.
Nah, ketentuan di Undang-Undang MD3 itu.
Itu kemudian juga bertentangan dengan ketentuan di Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik.
Jadi materi penyidikan itu.
Informasi yang dikecualikan untuk diakses.
Nah, jadi KPK sebenarnya bisa saja pilihannya adalah untuk menghadiri pemanggilan pansus.
Tapi menolak untuk memberikan semua informasi atau dokumen yang terkait dengan perkara.
Ini masalahnya undang-undang yang sengaja bertabrakan.
Atau pelaksanaan atau penerapan undang undangnya yang salah sehingga akhirnya nggak mau nggak mau bertabrakan.
Bisa jadi begitu.
Dan saya kira memang dengan mengacu pada undang-undang keterbukaan informasi publik.
Pilihan yang paling bijak bagi KPK yaitu menghadiri pemanggilan pansus.
Untuk meluruskan beberapa hal saja dan tidak terjebak pada misalnya membicarakan materi-materi penyidikan.
nah itu yang pertama
Senin nanti kan Miriam S. Haryani itu kan dipanggil oleh pansus ya.
Saya kira KPK juga berhak menolak karena status Miriam ini adalah tahanannya KPK.
Jadi memang berada di bawah pengawasannya KPK.
Dan kemudian yang kedua juga.
Saya kira pemanggilan Miriam S. Haryani juga mengkonfirmasi.
ini memang terkait dengan kasus kok

Bagaimana posisinya kalau memang kemudian yang dipanggil pansus?
Itu harus hadir, tetapi sementara yang dipanggil ini adalah tahanan dari sebuah lembaga yang independen seperti KPK ini.
Nah, itu akan bagaimana posisi hukumnya?
Saya kira KPK tetap saja mengacu pada ketentuan ya di dalam Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Maupun di Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik.
Bahwa tahanan yang berada dalam pengawasannya KPK yaitu sepenuhnya kewenangannya KPK.
jadi saya kira tepat apa yang disampaikan oleh
Itu ada dalam undang undang tentang KPK ya?
Ada di apa kita undang-undang hukum acara pidana.
Jadi dasar kewenangannya kan Undang-Undang KPK dan Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Saya kira pendapat dari wakil pimpinan KPK itu tepat ketika mengatakan bahwa.
Bisa nggak diabaikan yang undang-undang tentang MDT pelaksanaan pansus ini?
Saya kira bisa-bisa saja dalam konteks bahwa ini kan ada kalau dalam hukum itu namanya lex specialis ya.
Nah, jadi yang mana yang lex?
Yang spesial itu adalah ketentuan kitab undang undang hukum acara pidana maupun undang undang KPK gitu.
Terlebih lagi tadi kalau bahkan di Undang-Undang MD3 sekalipun dikatakan bahwa.
Wajib menghadiri dan dipanggil, di undang-undang lain juga ada.
Untuk kemudian materi penyidikan itu dikecualikan untuk diakses gitu.
Jadi pilihan yang paling bijak saya kira ya untuk posisi KPK saya kira.
Satu, menghadiri saja pemanggilan pansus angket, tapi tidak memberikan dokumen ataupun.
Memberikan informasi yang kemudian berkaitan dengan materi penyidikan.
Terkait dengan Miriam S. Haryani, kewenangannya saya kira kewenangan penuh dalam.
Kalau sudah seperti kajian dari pakar hukum tata negara yang jumlahnya 132 itu.
padahal saat itu
Satu saja sudah cukup menjelaskan sebenarnya, kemudian 132 kurang apa begitu.
Nah, bagaimana lembaga seperti KPK yang lembaga pelaksana undang-undang yang tentu saja harus.
Taat dengan undang-undang ketika menghadiri sebuah pansus atau sebuah panggilan begitu.
Dari hal yang diselenggarakan secara cacat hukum menurut pakar hukum tata negara yang diundang.
Oleh KPK sendiri begitu.
Statusnya seperti apa itu?
Statusnya aja sudah cacat hukum, kalau dia menghadiri itu bukan nggak dia terlibat dalam.
Proses yang cacat hukum tadi.
Nah, cacat hukum itu kan salah satu argumentasinya adalah dalam pasal 200.
201 ya, Undang-Undang MD3 itu tentang MPR, DPD, DPR dan DPRD itu pembentukan pansus itu harus.
Diwakili semua praksi gitu.
Nah, sementara ada beberapa fraksi yang belum memberikan wakilnya. Sehingga kemudian.
Keabsahan dari pansus hak angket ini sendiri masih dipertanyakan.
Dan itu yang dikonfirmasi dan dinyatakan oleh 132 pakar hukum tata negara itu kan.
Nah, saya kira memang ini jadi catatan penting untuk DPR gitu.
Dalam konteks memberikan harga pada kewenangannya sendiri.
Ini kan hak angket ini bukan kewenangan main-main nih.
Jadi kewenangan untuk melaksanakan penyidikan terkait dengan kebijakan pemerintah gitu.
Jadi memang pelaksananya harus benar-benar sangat beralasan, argumentatif dan juga sesuai dengan prosedur hukum.
Sehingga kemudian hari ketika melakukan hak angket lagi, harganya ada gitu.
Harganya spesial bahwa hak angket ini dilakukan memang ketika ada kondisi-kondisi yang terpenuhi oleh undang-undang.
Nah, dengan kajian dari pakar hukum tata negara tadi, kita bisa melihat bahwa pembentukan pansus hak angket ini memang dari sisi undang-undangnya sudah menyalahi dari awal.
Karena tidak diwakili semua fraksi gitu.
Dan saya kira memang KPK juga beralasan ketika mengatakan bahwa tidak ingin menghadiri forum yang dibentuk oleh prosedur yang tidak taat pada undang-undang gitu.
Walaupun sering kali beberapa anggota pansus atau anggota DPR yang mungkin tidak terlibat dalam pansus mengatakan bahwa.
mengatakan bahwa ketika dipanggil oleh pansus
Itu bisa ada pemanggilan paksa.
Ini menjadi menarik.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Kita akan dengarkan bagaimana tanggapan dari juru bicara KPK Febri Diansyah setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Baik, langsung saja saya sapa juru bicara KPK.
Febri Diansyah yang baru bergabung di dalam studio. Selamat malam.
Bang Febri, terima kasih sudah hadir ya, meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News.
Langsung saja Bang Febri menanggapi kemarin ada 132 pakar hukum tata negara.
Kalau selama ini kan kita tanya bagaimana sikap KPK tentang pansus angket yang sudah terbentuk, bergulir, berjalan, sudah mulai menentukan agenda.
Bahkan ketika menentukan pimpinannya sudah membaca surat dari Miriam S. Haryani yang katanya surat dari Miriam S. Haryani begitu ya.
KPK akan datang tidak kalau diundang pansus ini?
Kemarin kita 135 tepatnya. 135 ya?
Ada 135 nama di sana Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara dan Hukum Administrasi Negara.
Bagi KPK tentu saja kalau dari aspek akademis itu validitasnya tidak meragukan lah ya.
Karena memang mereka lah yang sehari hari mengawal isi dari semua diskursus ketatanegaraan.
Mungkin ada satu dua orang yang berbeda pendapat di luar sana, silakan saja.
Ini 135 bahkan sudah ya. 135.

Profesor Mahfud MD yang juga mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dan sebelumnya kita juga mengundang beberapa ahli yang lain, ahli tata negara juga kita undang dan ahli pidana.
Kenapa ini penting? Karena kita ingin melihat setidaknya sekarang dari dua perspektif.
Pertama dari perspektif hukum tata negara, yang kedua dari perspektif hukum pidana.
Ini menjadi satu hal yang krusial karena hak angket ini asal muasalnya kan ketika kita menolak untuk membuka.
Salah satu bukti dalam proses penyidikan yang sedang dilakukan oleh KPK.
Yaitu rekaman proses pemeriksaan Miriam S. Haryani.
Dan ini domainnya adalah domain hukum acara pidana dan juga khususnya kalau hukum materialnya tindak pidana korupsi.
Makanya kita perlu mengundang.
Dan clear sekali sebenarnya dalam diskusi tersebut bahwa memang sudah benar sikap yang diambil KPK.
Untuk tidak membuka rekaman itu kecuali pada proses persidangan atau kecuali nanti ada perintah hakim.
Misalnya perintah hakim yang dimaksud dulu pernah ada KPK membuka rekaman penyadapan Anggodo waktu itu.
Itu di Mahkamah Konstitusi.
Ada perintah hakim yang sangat tegas di sana, ya sudah kita buka.
Kalau di tempat lain, di DPR, di studio misalnya, atau di mana-mana itu tentu saja justru KPK nanti yang melanggar aturan hukum yang berlaku.
Nah, kami ingin memastikan itu, KPK ini kan lembaga penegak hukum.
Tidak mungkin lembaga penegak hukum kemudian melanggar hukum itu.
Ini akan jadi contoh yang sangat buruk ke depan.
Karena itulah kita ingin pastikan sebenarnya apa yang bisa dilakukan dan tepat dilakukan oleh KPK dalam konteks pansus hak angket kali ini.
Meskipun kita juga belum jelas yang mau diangket itu apa begitu.
Di awal dikatakan soal rekaman pemeriksaan yang diminta, kemudian berkembang ke mana-mana sampai membuka posko.
Kita belum tahu persis juga apa yang akan diangket.
Supaya banyak melapor mengeluh tentang KPK.
KPK mungkin maksudnya di situ ya.
Sebenarnya sih kalau bicara di undang undang dari masukan beberapa ahli, sejumlah ahli yang menyampaikan pendapatnya pada kita.
Hak angket ini kan harus spesifik.
Dan ada indikator-indikator lain juga di undang-undang yang sifatnya strategis, kepentingan publik yang sangat luas.
Jadi bukan kepentingan beberapa anggota DPR saja misalnya.
Tapi secara kelembagaan tentu KPK juga harus berdiri pada satu posisi.
KPK secara institusional menghormati kewenangan konstitusional.
DPR. Kewenangan konstitusional yang tentu harus dijalankan sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Nah, kita berada pada titik itu sekarang sebenarnya untuk kemudian menganalisis, mempertimbangkan dari sejumlah masukan ahli tersebut.
Apa yang akan dilakukan KPK ke depan.
Jadi sampai saat ini kita masih proses mempertimbangkan hal tersebut.
Karena KPK memang harus hati-hati sekali soal ini.
Jangan sampai KPK melanggar undang-undang.
Dan jangan sampai juga DPR kemudian melanggar aturan hukum yang berlaku karena ini adalah lembaga yang terhormat.
Jadi sekarang belum menentukan ya, masih mengkaji lagi ya?
Panggilan-panggilan sudah, agenda panggilan-panggilan sudah mulai ada.
Yang terbaru mungkin belum KPK-nya yang dipanggil.
Tetapi pansus kemarin memutuskan untuk memanggil Miriam S. Haryani dengan alasan surat yang diduga begitu ya.
Media belum bisa melihat jelas karena waktu itu ketika mau disorot tidak boleh oleh ketua pansusnya begitu.
Untuk mengklarifikasi bahwa tidak benar apa yang dikatakan oleh Novel Baswedan dalam pengadilan Tipikor.
Bahwa ada anggota Komisi Hukum DPR yang menekan Miriam S. Haryani untuk mencabut BAP-nya.
Nah, ini bagaimana nih? Panggilan-panggilan sudah mulai ada.
Sikap KPK untuk permintaan pansus memanggil Miriam S. Haryani akan seperti apa?
Suratnya belum kita terima.
Jadi Miriam adalah tersangka di KPK.
Sedang proses penyidikan.
Semoga dalam waktu dekat.
Mungkin minggu depan ya.
Minggu depan kita sudah bisa naik ke tingkat berikutnya di proses penuntutan misalnya.
Ketika bukti sudah lengkap dan sudah firm sesuai dengan hukum acara yang berlaku.
Kita akan limpahkan dari penyidikan ke penuntutan.
Artinya dalam waktu dekat kasus ini akan disidang.
Ketika disidang artinya salah satu bukti dalam kasus ini yaitu rekaman proses pemeriksaan Miriam.
Termasuk penyebutan nama nama sejumlah anggota DPR tersebut.
Yang disampaikan juga oleh Novel Baswedan pada 31.
Satu pada persidangan kasus iktp.
Itu juga akan dibuka nantinya di persidangan.
Jadi kalau ada pihak-pihak yang misalnya ingin menunggu apa yang disampaikan di sana.
Tunggu saja proses persidangan.
Maka kita akan lihat di sana semuanya.
Bukan hanya itu yang akan dipaparkan.
Dalam rekaman pemeriksaan Miriam itu kita juga ingin buktikan bahwa tidak benar Miriam berada dalam keadaan tertekan ketika menyampaikan Oleh penyidik KPK ya.
Dan bahkan penyidik KPK sudah hadir di persidangan untuk menjelaskan sejumlah hal yang ditanya oleh hakim.
Ke depan ini akan dibuktikan lebih lanjut.
Termasuk juga siapa pihak-pihak yang mempengaruhi atau menekan atau mencoba mendorong atau apa pun lah namanya.
Agar Miriam kemudian mengubah keterangannya atau mencabut BAP tersebut.
Itu juga satu hal yang kita telusuri.
Karena itulah KPK sudah masuk pada tahap berikutnya dalam kasus ini ketika kita menggunakan pasal 21.
Ada seseorang anggota DPR dengan inisial MN yang diduga merintangi proses hukum kasus iktp ini yang terjadi di persidangan.
Dan juga terkait dengan penyidikan dengan tersangka MSH tersebut.
Sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Hari ini kita periksa sebagai tersangka untuk pertama kalinya.
Jadi kita dalami lebih lanjut.
Itu yang MN itu ya?
MN. MN kita periksa hari ini sebagai tersangka.
Kita dalami lebih lanjut.
Apa indikasi keterkaitan dari MN dengan pencabutan keterangan di persidangan tersebut.
Tentu kita harus mencari tahu siapa saja pihak pihak yang ingin mempengaruhi.
KPK tentu harus mencari bukti bukti.
Ketika bukti permulaan sudah cukup, maka kita tingkatkan.
jadi ini tidak berarti
Di MN saja ya?
Saya kira konstruksi kasus ini kan harus dilihat dalam konstruksi yang besar.
Di tengah-tengah kasus iktp ada salah satu saksi yang diduga memberikan keterangan tidak benar.
Kita cari kenapa saksi ini memberikan keterangan yang tidak benar.
Ternyata ada pihak lain yang diduga mempengaruhi.
Kita tetapkan sebagai tersangka.
Jika kemudian ketemu informasi yang lain, tidak tertutup kemungkinan.
Meskipun tentu KPK harus firm betul dalam menetapkan seseorang menjadi tersangka.
Tidak bisa hanya karena namanya sekali disebut di persidangan maka akan menjadi tersangka.
Kita minimal harus punya dua alat bukti untuk menentukan seseorang.
Oke, memang suratnya belum diterima oleh KPK ya secara resmi tentang permintaan pansus yang memanggil Miriam S. Haryani.
Tetapi kalau tidak salah tadi disebutkan akan Senin itu sudah akan dipanggil begitu.
Menurut Anda sebaiknya akan seperti apa?
Nanti daripada terjadi gontok gontokan.
Kan kita sudah sering lihat bagaimana KPK berkuku.
Ini yang kasus yang lama begini.
Bagaimana institusi kepolisian berkuku.
Kemudian akhirnya terjadi ketegangan di antara dua lembaga ini.
Nah, untuk menghindari itu seperti apa?
Tapi tentu saja tanpa melanggar peraturan perundangan yang ada.
Kalau untuk menghindari ketegangan tentu berjalan dengan prosedur hukum yang sudah diatur gitu ya.
Bahwa kemudian untuk konteks Miriam S. Haryani kan dia dikenakan status penahanan juga oleh KPK gitu.
Sehingga dalam konteks hukum acara pidana.

Siapa yang melakukan penahanan itu yang bertanggung jawab untuk melakukan pengawasan terhadap orang ini.
Jadi ketika KPK mengatakan bahwa tidak akan mengizinkan seseorang untuk kemudian keluar dari tahanan KPK.
Itu memang dalam konteks kewenangannya dia.
Dan tadi kalau memang ingin menggali keterangan dari Miriam S. Haryani,
Toh kan akan juga sudah dinaikkan ke dalam tahapan penuntutan kan.
Di muka persidangan yang terbuka untuk umum.
Sehingga kita bisa melihat apakah memang benar ada upaya intimidasi.
Mengarahkan keterangan saksi.
mengarahkan keterangan saksi dan seterusnya
Dan perlu diingat juga bahwa Miriam S. Haryani ini kan juga sudah mengajukan pra peradilan.
Dan kemudian ditolak oleh hakim pra peradilan.
Jadi sebenarnya forum-forum untuk mengkonfirmasi itu sudah banyak.
Keterangan Maria Emilia Saryani itu gitu.
Satu, ketika dikonfrontir dengan Novel Baswedan.
Kedua, ketika mengajukan pra peradilan.
Dan kemudian nanti kemudian apa di dalam proses pembuktian pokok perkaranya juga akan dilakukan konfrontasi.
Sehingga menurut saya memang DPR kan punya pilihan.
Atau mungkin.
Justru karena ini ketika kasus Miriam yang apakah dia ditekan atau tidak nanti.
Itu muncul di persidangan dalam waktu dekat.
Justru ini yang dikejar oleh pansus.
Menurut Anda bagaimana?
Supaya ada dulu duluan dulu membentuk opini ke masyarakat. Benar.
Kalau itu yang terjadi, maka kesan untuk kemudian bahwa ini menjadi ajang untuk political shaming gitu ya.
Mempermalukan secara politik menjadi kuat adanya.
Dan jangan sampai kesan itu juga muncul.
Bahwa ini adalah adu adu kuat dan kemudian mengabaikan prinsip prinsip hukum gitu.
Nah, salah satu prinsip hukum yang kemudian bisa terjadi dan diabaikan adalah soal independensi.
Jadi pelaksanaan pansus hak angket ini tidak hanya berkaitan dengan independensi KPK saja.
Tapi juga independensi badan peradilan lain.
Misalnya ketika kasus Miriam S. Haryani katakanlah kemudian diperiksa di pokok perkara di pengadilan yang terbuka untuk umum.
Tapi sebelumnya sudah dilakukan pemeriksaan oleh DPR.
Maka itu akan sangat mempengaruhi hakim yang memeriksa perkara itu gitu.
Jadi harus sangat hati-hati.
Pansus hak angket itu.
Tidak hanya kemudian bertaruh soal independensi KPK sebagai penegak hukum.
Tapi juga mempertaruhkan independensi badan peradilan.
Yaitu pengadilan yang kemudian tugasnya memang memeriksa dan memutus perkara itu gitu.
Nah, saya kira memang penting sekali untuk DPR.
Tadi memberikan bobot harga pada hak angket ini.
Jangan sampai kemudian pelaksanaan hak angket ini sedemikian murahnya begitu.
Hanya untuk satu kasus kemudian dilakukan hak angket dan seterusnya dan seterusnya.
Ketika ada kasus yang kemudian tadi sangat strategis berkaitan dengan publik, kepentingan umum dan segala macam gitu.
Orang akan sangat mudah kemudian untuk mengatakan bahwa legitimasi hak angket ini apa gitu.
Mempertanyakan hak angketnya karena pernah digunakan tidak untuk tujuan yang semestinya begitu.
Kalau sekarang ini kan kalau katakanlah mau secara prosedur hukum tata negara sudah jelas.
35 pakar hukum tata negara dan hukum administrasi negara sudah mengatakan ini cacat hukum. Begitu.
Tapi apakah memang KPK tidak bisa langsung menggunakan patokan itu saja begitu?
Apa namanya untuk menggunakan bahwa memang sudah cacat hukum.
Kalau misalnya cacat hukum dan kita datang, maka akan mengikuti proses yang sebenarnya sudah cacat hukum.
Jadi akan terlibat dalam kecacatan hukum itu sendiri.
Itu menjadi pertimbangan KPK tidak, Bang Febri?
Ya, itu salah satu pertimbangan KPK tentu saja.
Kita harus menghitung ketika berdasarkan analisis yang sudah ada atau sumbangan sumbangan pemikiran yang sudah disampaikan.

Misalnya mengatakan ada tiga persoalan mendasar di sini.
Mulai dari objek, subjek, sampai juga prosesnya ada sejumlah persoalan di hak angket ini.
Dan publik juga mengetahui saya kira soal itu.
Itu kan harus kita hitung juga.
Selain juga mungkin ada satu pertanyaan yang belum terjawab sampai dengan saat ini.
Apakah ada misalnya prosedur hukum yang mesti dilakukan untuk bisa menghold atau menunda proses ini.
Sampai ada kejelasan yang lebih pasti tentang.
Tafsir dari sejumlah pasal di Undang Undang MD 3 tersebut.
Sehingga misalnya relasi secara kelembagaan DPR, KPK, ataupun presiden, ataupun institusi yang lain.
Itu tetap punya kehormatan masing masing.
Namun aturan hukum juga harus kita penuhi.
Nah, memang yang jadi persoalan adalah kalau kemudian ada terobosan terobosan yang dilakukan.
Dalam arti terobosan yang melanggar aturan hukum.
Dan itu akan berimplikasi tidak hanya hari ini.
KPK sebagai lembaga yang terkait, kalau putusan Mahkamah Konstitusi cukup jelas itu mengatakan.
KPK itu termasuk sebagai salah satu badan badan yang terkait dengan kekuasaan kehakiman.
Ranah kekuasaan kehakiman itu adalah bangunan yang berbeda.
Dengan ranah kekuasaan pengawasan dalam konteks hal ini yang berada di DPR.
KPK menghormati kewenangan pengawasan di DPR.
Dan KPK mau untuk diawasi?
Dan sangat senang sebenarnya.
Bukan hanya mau kita kalau diawasi senang.
Karena itu sebenarnya alat untuk membantu kita juga introspeksi diri kalau memang ada kekeliruan.
Namun ketika kita bicara soal kekuasaan kehakiman.
Mekanisme pengawasannya beda lagi.
Contoh yang paling sederhana.
Pra peradilan adalah mekanisme pengawasan terhadap proses bekerjanya KPK.
Ketika KPK menangkap orang, itu bisa masuk ranah pra peradilan.
Ketika KPK menetapkan tersangka bahkan itu diuji berulang kali dalam pra peradilan.
Dalam kasus Miriam.
S. Haryani ini.
KPK sudah digugat di pra peradilan.
Artinya sudah diawasi melalui mekanisme itu ya?
Dan kita hadapi itu sesuai prosedur hukum yang berlaku.
Kalau misalnya yang keberatan adalah yang.
Yang menjadi keberatan adalah keterangan penyidik KPK Novel Baswedan di persidangan.
Ada sarana hukum yang lain juga yang sebenarnya bisa dilakukan.
Untuk men-challenge hal tersebut.
Misalnya, lihatlah fakta persidangan nanti.
Dan kemudian kita bisa membaca.
Sebenarnya persoalannya terjadi.
Di mana apakah terjadi pada keterangan saksi tersebut.
Atau pencabutan BAP-nya.
Atau pihak-pihak yang diduga melakukan intervensi.
Atau mempengaruhi keterangan Miriam sebagai saksi.
Pilihlah prosedur pengawasan yang memang berada pada bangunan kekuasaan kehakiman.
Jangan dicampur adukan antara kekuasaan kehakiman dengan struktur berpikir politik.
Kalau kita coba melihat masalah ini kan sepertinya.
KPK sudah memiliki dasar yang cukup kuat.
Bahwa ini adalah cacat hukum.
Itu ada 135 pakar hukum tata negara.
Tapi kan kita lihat di DPR pansus juga tetap berjalan dan ngotot.
Sudah bahkan sudah ada agenda agendanya mulai memanggil manggil.
Nah, bagaimana Anda melihat apakah di sini harus ada jalan tengah?
Kalau kita mengutip kata kata dari Ketua KPK.
Begitu ya, Pak Agus Raharjo yang mengatakan presiden sebaiknya turun tangan begitu.
Tetapi kan sudah.
Kemudian ada yang mengomentari dan presiden mengatakan.
Intinya saya tidak ingin KPK lemah.
Tapi ketika ditanya soal angket itu ranah DPR.
Sudah ada juga yang mengatakan dari salah satu anggota pansus.
Ketika pernyataan Ketua KPK yang meminta Presiden turun tangan.
Dianggap itu lebay.
Ini dari salah satu anggota pansus yang mengatakan seperti itu.
Bagaimana menurut Anda sebaiknya presiden dalam posisi melihat persoalan hak angket terhadap KPK ini?
Tentu saja hak angket adalah ranah DPR.
Tapi kan sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Bagaimana menurut Anda seharusnya presiden untuk turun tangan?
Ya, benar tadi ya bahwa.
Ini memang ranahnya juga apa, hak angket juga ranahnya kekuasaan legislatif dalam konteks ini DPR gitu.
Kemudian presiden juga tidak mungkin mengintervensi langsung.
Mengatakan bahwa hak angket di stop dan seterusnya.
Karena memang domainnya domain legislatif dalam konteks ini DPR.
Tapi saya kira banyak hal yang bisa dilakukan.
Bukan berarti presiden tidak bisa melakukan apa-apa.
Tapi banyak hal yang bisa dilakukan.
Dalam konteks misalnya mengkonsolidasikan ya partai-partai politik pendukungnya misalnya.
Kemudian berpikir ulang mengajukan wakil ke pansus hak angket.
Sesuai dengan pasal 201 Undang-Undang MD3 kan harus ya pansus hak angket itu dibentuk dengan dihadiri atau diwakilkan oleh seluruh fraksi gitu ya.
Jadi kalau sebenarnya dua atau satu fraksi tidak mengirim anggota,
Maka keabsahan dari pansus angketnya juga dipertanyakan.
Ini yang terjadi hari ini.
Paling tidak presiden berkomunikasi dengan ketua umum ketua umum parpol.
Karena kan sebagian rata-rata yang turut mendukung hak angket.
Atau menjadi pimpinan di sekarang di pansus angket itu adalah partai-partai pendukung pemerintah.
Dan saya kira juga itu kan presidennya banyak ya.
Dalam beberapa kasus misalnya kita bisa melihat bagaimana Presiden Jokowi dengan para pembantunya bergerilya juga.
Dalam konteks situasi politik di DPR gitu.
Dan saya kira itu tidak juga suatu yang tabu gitu.
Kecuali ketika presiden mengatakan bahwa secara langsung memerintahkan DPR untuk memerintahkan hak angket dan seterusnya.
Tidak bisa karena itu domainnya DPR.
Tapi bisa dengan strategi memutar seperti tadi.
Yaitu dengan mengkonsolidasikan partai-partai pendukung pemerintahannya untuk kemudian tidak mengirimkan wakil ke pansus hak angket.
Nah, itu satu konteksnya.
Konteks yang kedua benar bahwa gini, asumsi hak angket ini kan berangkat dari asumsi yang kurang tepat menurut saya.
Bahwa KPK tanpa kontrol, tanpa pengawasan.
KPK itu diawasi atau timbul pengawasannya karena sistem peradilan pidana itu sendiri.
Jadi ketika KPK melakukan kewenangannya.
Misalnya katakan menetapkan tersangka gitu.
Maka kemudian ada kewenangan yang ada pengawasan yang melekat.
Apa? Mengajukan pra peradilan atau kemudian diuji di pengadilan.
Justru konteks pengawasannya itu sangat akuntabel karena diawasi oleh lembaga lembaga lain dan harus dilakukan.
Ya, kecuali konteks pra peradilan yang diajukan oleh para pemohon gitu.
Tapi kalau persidangan memang harus persidangan. Dan
Itu pun sudah pengawasan sebenarnya.
Benar, dan KPK kan tidak boleh menerbitkan sp tiga.
Artinya ketika dia menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Maka cepat atau lambat.
Seseorang ini akan diperiksa di muka persidangan gitu.
Jadi kalau asumsinya bahwa pansus angket ini dimulai karena KPK.
Maka itu menurut saya juga asumsi yang kurang.
Sangat keliru ya.
Karena sistem peradilan pidana itu sudah membuka mekanisme pengawasan, mekanisme akuntabilitas bagi KPK dalam pelaksanaan kewenangannya gitu.
Soal permintaan ketua KPK yang mengatakan.
Bukan permintaan, tapi pernyataan.
Ada baiknya kalau presiden juga turun tangan.
Tapi kan sudah dijawab bahwa.
Presiden mengatakan intinya tidak ingin KPK lemah begitu.
Nah, menurut Anda ini sudah pernyataan yang cukup atau tidak?
Ya, itu biar pihak-pihak yang terkait lah yang kemudian menilai.
Bagi kami di KPK sederhana saja soal hak angket ini.
Kita akan tetap memastikan bahwa kita berada di rel yang tepat.
Jadi kita jangan sampai juga pindah rel kemudian keretanya tabrakan kan.
Real proses hukum ya.
Dan itu didasarkan oleh aturan hukum yang berlaku.
Kami fokus di sini dulu saja.
Meskipun tentu saja komitmen politik atau komitmen yang lebih luas.
Jadi tidak harus spesifik juga seperti yang disampaikan tadi untuk menghentikan hak angket.
Karena tidak mungkin, tidak pernah ada sejarah ketatanegaraan juga kemudian hak angket dihentikan oleh seorang presiden.
Tidak dalam konteks itu.
Tapi kita bicara sebenarnya.
Nanti malah presiden yang diangket lagi.
Angket karena menghentikan angket begitu ya.
Bahwa kita sedang menghadapi tantangan yang sangat besar ketika kita bicara soal pemberantasan korupsi.
Bahkan ketika kita bicara soal pemberantasan korupsi, kita tidak sedang hanya bicara soal KPK saja.
Tidak sedang hanya bicara soal polisi dan kejaksaan saja.
Tapi kita bicara sesuatu yang lebih besar.
Bahwa pemberantasan korupsi adalah salah satu alat penting sebenarnya bagi pemerintah dan bagi negara ini.
Untuk mencapai keadilan dan kesejahteraan yang lebih besar.
Tidak mungkin kita bicara soal kesejahteraan yang merata.
Jadi bukan kesejahteraan yang hanya berada pada segelintir orang tertentu.
Penguasaan sumber daya alam dan kekayaan.
Kalau kita tidak bicara soal pemberantasan korupsi dan penegakan hukum.
Karena itulah penting bagi presiden atau unsur unsur lain di negara ini.
Untuk meletakkan pemberantasan korupsi jadi salah satu faktor yang sangat penting.
Ekonomi juga bisa tumbuh ketika ada kepercayaan.
Terhadap instansi pemerintahan.
Bagaimana instansi pemerintah dipercaya kalau korupsi masih sangat marak di sana?
Gambaran besar ini perlu dipahami lebih lanjut.
Dan akhir-akhir ini pemberantasan korupsi mendapat tantangan yang luar biasa.
Dari pihak pihak yang mungkin saja.
Contohnya seperti apa saja yang dihadapi?
Selain angket, kemudian apa?
Penyerangan terhadap penyidik senior KPK atau pegawai KPK begitu ya?
Saya kira itu biar publik lah ya.
Yang kemudian merinci lebih jauh di.
KPK kami tentu merasakan ketika kita bekerja kemudian ada hantaman-hantaman atau serangan-serangan.
Baik yang secara langsung misalnya ke penyidik KPK Novel Baswedan yang sedang menangani beberapa kasus besar.
Termasuk kasus iktp ini.
Sedikit banyak tentu ada pengaruhnya.
Meskipun kita punya mekanisme mitigasi resiko di internal.
Nah, ini kan perlu difikirkan secara serius juga.
Jadi kita tidak hanya bicara tentang satu fenomena yang terjadi saat ini.
Hak angket yang dipertanyakan oleh sejumlah ahli keabsahannya.
Tapi kita bicara soal pemberantasan korupsi kita ke depan itu mau dibawa ke mana.
Apalagi sudah ada yang mengatakan bahwa nanti rekomendasi pansus adalah salah satunya mungkin saja merevisi Undang-Undang KPK.
Itu sudah menjadi dugaan KPK juga?
Saya berpikir kenapa rekomendasi sudah ada bayangannya padahal prosesnya belum berjalan.
Itu juga salah satu hal yang penting kita cermati lebih lanjut.
Mumpung kita juga bicara Novel Baswedan sedikit saja ya.
Karena informasinya sangat santer terakhir ini.
Dan kita butuh konfirmasi dari KPK.
Pernyataan Pak Novel Baswedan ketika diwawancarai oleh media internasional begitu mengatakan bahwa dia menerima informasi bahwa salah satu pelaku terhadap penyiraman air keras terhadap dirinya adalah seorang jenderal polisi.
Ini KPK menanggapinya seperti apa?
Sebelum sampai ke sana, jadi hari ini itu tepat hari yang ke-65 setelah Novel diserang.
Dua bulan lebih 5 hari. Lebih dari 2 bulan.
Dan memang sampai saat ini pelakunya belum ditemukan.
Jadi kalau dilihat dari perspektif korban, Novel adalah korban di sini yang diserang.
Maka tentu saja akan ada semacam kekecewaan kekecewaan kenapa pelaku belum diproses.
KPK pun sebenarnya punya sisi seperti itu karena bagi kami ada dua hal yang penting saat ini.
Pertama, proses penyembuhan Novel Baswedan.
pertama proses penyembuhan novel baswedan sendiri
Yang kedua, pelakunya bisa diungkap.
Karena itulah hal-hal seperti ini dan juga informasi-informasi lain.
Nanti akan kami bicarakan lebih intens ketika pimpinan KPK bertemu dengan Kapolri.
Jadi secara kelembagaan, semoga dalam waktu dekat kita bisa bertemu.
Dan kita bisa bicarakan dalam kapasitas lembaga KPK dan lembaga kepolisian.
Agar kalau memang ada yang bisa kita lakukan bersama sama untuk menuntaskan kasus ini.
Setidaknya kita bicara dulu menangkap atau memproses pelaku lapangan.
Nantilah kita bicara soal pelaku lapangan.
Intelektual dadernya begitu ya.
Jadi intinya memang kita perlu bertemu dan membicarakan ini.
Apa yang perlu dilakukan bersama itu poin krusialnya.
Dan hal ini tentu juga perlu menjadi concern juga dari Pak Presiden misalnya.
Karena Pak Jokowi pernah menyatakan pernyataan yang sangat keras.
Di hari ketika novel tersebut, novel diserang dan bahkan mengutuk keras.
Serangan itu dan memerintahkan Kapolri.
Karena itu penting juga bagi kita semua untuk kembali melihat.
Setelah 65 hari, apa yang akan kita lakukan ke depan?
Baik, oke, kita tunggu nanti seperti apa hasil pertemuan dengan Kapolri.
Kita tunggu juga bagaimana komitmen Presiden terkait kasus Novel Baswedan ini.
Dan tentu saja perkembangan hak angket KPK sejauh ini masih akan berpikir.
Apakah nanti bisa datang atau tidak begitu ya.
Baik, terima kasih.
Bang Febri Diansyah, terima kasih. Bang Miko Ginting telah bergabung bersama kami.
Di cnn.